Tren kenaikan harga minyak goreng yang bertahan ini karena sejumlah faktor.
Pada Jumat pekan lalu bahkan menembus rekor tertinggi, yaitu 5.628 Malaysian Ringgit per ton.
Akibat rendahnya produktivitas sawit Indonesia dan Malaysia.
Pemenuhan biodiesel 30 di dalam negeri guna mengurangi impor BBM.
Juga menjadi faktor pemicu permintaan produk minyak nabati di dunia.
Jangan sampai nih jajanan gorengan, makanan di warteg, atau usaha-usaha UMKM lainnya itu jadi ikutan naik harganya. Tapi emang sepenting apa sih minyak goreng buat kehidupan kita? Emang harus ya pakai minyak goreng? Penting banget soalnya pasti makanan frozen food itu digoreng.
Jadi karena gue anak kosan jadi gampang gitu untuk ngolah makanan pakai minyak goreng.
Gak ada opsi ngerebus, panggang pakai air fryer. Air
Listriknya mehong, jadi masih lebih murah pakai minyak goreng.
Sekarang saya dibelikin anak itu yang listrik, digoreng pakai listrik yang menghemat gitu untuk kesehatan.
Jadi nggak terlalu pusing lah kalau naik juga.
Minyak kelapa sawit paling banyak dikonsumsi oleh penduduk dunia.
Jumlahnya mencapai 75,45 juta metrik ton atau 36,3%.
Dari total konsumsi 9 jenis minyak nabati dunia tahun 2020.
Kementerian Perdagangan mencatat kebutuhan minyak goreng nasional pada 2022 sebesar 5,7 juta kiloliter.
Untuk kebutuhan rumah tangga sekitar 3,9 juta kiloliter.
Sedangkan untuk kebutuhan industri sebesar 1,8 juta kiloliter.
Padahal minyak kelapa sawit mengandung lemak jenuh yang dianjurkan sekitar 7% dari 40 gram sehari.
Jika konsumsinya di atas rekomendasi, dapat meningkatkan kolesterol darah.
Contoh penyakit kronik misalnya kita tahu ya diabetes.
Kemudian bisa terjadi penyakit jantung, koroner, maupun penyakit jantung lainnya.
Juga bisa menyebabkan pasiennya masuk.
Dalam kondisi penyakit kanker. Sekarang kita lihat bingung.
Apa ya penyebab kanker ini dicari-cari, kayaknya udah ini.
Ah, jangan lupa, jangan-jangan konsumsi lemak jenuhnya yang berlebihan.
Nah, itu juga punya andil.
Jadi, dan yang keempat bisa menyebabkan obesitas.
Orangnya menjadi gemuk karena konsumsi kalorinya secara berlebihan.
Tingginya harga minyak goreng sawit ini bisa menjadi momentum bagi masyarakat.
Untuk mengurangi ketergantungan konsumsi minyak goreng.
Saat memasak bisa dengan metode memanggang, merebus, mengukus,
Atau beralih ke jenis minyak nabati yang mengandung lemak tak jenuh.
Asalkan minyak nabati tersebut tidak dipanaskan dengan suhu tinggi.
Agar tidak menjadi lemak jenuh.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.